Almarhum ini orang baik gitu ya.
Sore itu warga Kunciran, Tangerang, Banten
Biasa sholat maghrib berjamaah di masjid.
Namun, usai sholat, warga justru dihebohkan dengan penembakan seorang ahli pengobatan alternatif.
Atau dikenal Ustadz Arman atau Alek oleh orang tak dikenal.
Tepat di depan rumahnya.
Kini polisi masih mendalami motif penembakan.
Masih melakukan analisa CCTV.
Hanya di balik cerita.
Peristiwanya terjadi usai warga kunciran sholat maghrib.
Seperti biasa, korban Ustadz Arman dan beberapa warga lainnya berjalan pulang.
Tapi, siapa sangka korban sudah diincar kedua pelaku yang mengenakan atribut ojol selama beberapa hari.
Dan pada 19 September kemarin, semua berubah menjadi gelap.
Sang ustadz menjadi korban penembakan tepat di depan rumahnya.
Warga yang melihat langsung berusaha menolong dengan membawa ke rumah sakit.

Masalah sih tidak ada ya.
Almarhum ini orang baik gitu ya.
Bahkan dia di sini ya seorang panutan kita, ustadz gitu, pemimpin majelis taklim juga.
Gitu, kayaknya tidak ada masalah.
Kalau keinginan keluarga sendiri terhadap kejadian untuk pelaku seperti apa?
Segera ditangkap atau seperti apa?
Ya, saya harap sih segera ketangkap gitu.
Usai jalani otopsi di RSU Kabupaten Tangerang,
Jenazah Ustadz Arman disambut isak duka kerabat.
Mereka terkejut, korban meninggal akibat ditembak orang tak dikenal.
Usai sholat maghrib pada Sabtu 18 September.
Suasana haru pun menyelimuti mewarnai pemakaman jenazah Ustadz Arman.
Di makam keluarga yang berada di belakang rumah duka.
Bahkan, istri korban tidak mau meninggalkan makam suaminya.
Hingga akhirnya dibujuk pihak keluarga.
Nggak ada yang aneh, Bapak pun nggak ada yang aneh.
Yang biasa aja gitu maksudnya.
Cuman emang dalam seminggu itu ada Gojek aja di selalu situ.
Nah, pas katanya yang penembakan itu.
Itu pakaiannya Gojek, yang bonceng.
Almarhum Arman meninggalkan satu orang istri dan tiga orang anak.
Selain itu, beliau dikenal sebagai ahli pengobatan alternatif.
Dan Ketua Majelis Taklim Masjid Nurul Qayyim.
Kasus penembakan tersebut.
Kini ditangani penyidik Polda Metro Jaya.
Dan Polres.
Metro Tangerang Kota.
Penyidik masih menganalisis rekaman CCTV.
Termasuk proyektil yang menembus pintu rumah korban.
Untuk ciri-ciri pelaku, berperawakan kurus,
Dan saat di lokasi kejadian mengenakan atribut ojek online.
Tim masih melakukan analisa CCTV yang ada.
karena memang kejadiannya sudah mulai gelap

termasuk juga beberapa alat alat bukti yang ada di situ
Bukti yang lain termasuk proyektil.
Karena penembakan itu menembus.
Kemudian proyektilnya sempat menyasar ke pintu rumah si korban sendiri.
Proyektilnya kemudian dari tim Labfor sedang menganalisa.
Untuk mengetahui senjata apa yang digunakan oleh pelaku ini.
Keluarga berharap pelaku penembakan segera tertangkap.
Dan diberi hukuman seberat-beratnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.